Kontingen Para Games Indonesia berhasil menjadi juara umum di ASEAN Para Games Kamboja.
Setelah mengumpulkan 133 medali emas.
Raihan ini sudah tidak mungkin dikejar oleh pesaing terdekatnya, Thailand.
Hingga Kamis pukul 4 sore waktu Indonesia Barat,
Kontingen Indonesia berhasil mengumpulkan 133 medali emas,
satu ratus dua puluh dua perak dan tujuh puluh enam perunggu
Raihan ini merupakan raihan terbaik kontingen Indonesia sepanjang sejarah.
Ketika tidak menjadi tuan rumah.
Hal ini juga membawa Indonesia mencatatkan hat-trick juara umum berturut-turut.
Setelah sebelumnya di Malaysia tahun 2017 dan tahun lalu saat menjadi tuan rumah.
Pada jumpa pers yang digelar di headquarter Indonesia, Morodok Teko Sports Complex,
Chief de Mission Kontingen Indonesia Andi Herman mengatakan.
Kontingen Indonesia bertekad menutup ASEAN Para Games 2023 secara sempurna.
Dengan memborong 10 hingga 20 medali emas lagi di hari terakhir pada Jumat besok. Juga menjadi.
Kebanggaan bersama dan sejarah berikutnya adalah capaian pemecahan rekor, ya, banyak dilakukan oleh atlet kita. Mengenai target yang sudah dicanangkan, hampir seluruhnya tercapai target, ya, yang sudah diprediksi, bahkan melampaui, ada yang melampaui target. Oleh karena
Itu target semula 121 emas, sekarang 133, berarti semua terlampaui.